Memasuki musim haji, bagian bawah kiswah atau kain penutup Ka'bah digulung setinggi 3 meter dan ditutup kain putih.
Kain kiswah yang terbuat dari sutra dan berlapis benang emas digulung ke atas agar tidak rusak karena jemaah seluruh dunia datang untuk tawaf.
Selain itu, pemasangan kain putih sebagai simbol kain ihram yang dipakai jemaah berhaji.
Calon haji tertua berusia 110 tahun, Mbah Harjo Mislan, tiba di Mekah, Arab Saudi.
Inilah ekspresi Mbah Harjo yang tampak bahagia karena di usia yang senja ini ia mampu menunaikan haji meski dengan menggunakan kursi.
Usia yang senja, dirinya juga masih memiliki penglihatan dan pendengaran yang masih baik.
Mbah Harjo merupakan anggota jemaah haji Indonesia tertua yang berangkat tahun ini.